Bahar bin Smith, terdakwa kasus penganiayaan, dituntut 6 tahun penjara dan denda 50 juta rupiah oleh jaksa penuntut umum pada Kamis siang.
Sidang dengan agenda tuntutan hari ini digelar Pengadilan Negeri Bandung di Aula Gedung Perpustakaan dan Arsip Daerah Kota Bandung.
Dalam sidang, jaksa menilai Bahar bin Smith ini terbukti bersalah melakukan tindak pidana penganiayaan.
Serta melanggar Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002 tentang Perlindungan Anak.
Menanggapi tuntutan tersebut, terdakwa bersedia mempertanggungjawabkan segala perbuatannya.
Sementara itu, tim kuasa hukum Bahar bin Smith akan mengajukan nota pembelaan atau pledoi pada sidang pekan depan.
Dengan harapan majelis hakim dapat meringankan putusannya.
Selama ini fakta-fakta persidangan ada. Begitu tanggapan kami. Untuk ke depannya, Pak? Nota? Ya, tadi kita sampaikan bahwa kita akan mengajukan nota pembelaan, pledoi.
Kita juga punya argumen untuk mematahkan argumen dari jaksa tadi.
Saya mempertanggungjawabkan apa yang saya lakukan.
Saya bertanggung jawab atas apa yang saya lakukan. Dunia akhirat saya bertanggung jawab.
Tahun itu kira-kira adil nggak, Bib? Bib, 6 tahun adil nggak, Bib?
Saya bertanggung jawab atas apa yang saya lakukan.
Pembelaannya sendiri seperti apa? Sorry, sorry, sorry.
Lihat minggu depan.